Kalau misalnya Anda belum bisa punya waktu ataupun punya budget yang cukup jalan-jalan ke Korea Selatan,
Bagi Anda yang mengunjungi ke Seoul terutama, tapi belum kesampaian, Anda tidak perlu berkecil hati nih.
Kenapa? Ada solusinya?
Solusinya nggak jauh-jauh di Jakarta ya. Kalau Anda tinggal di Majalengka harus jalan sedikit lah ya ke Jakarta.
Nah, ini di Jakarta ada sebuah suasana yang mirip sekali dengan kota Seoul.
Apa dan bagaimana keindahan dan kehebatannya.
Koresponden kami Rian Hasri punya solusinya.
Jangan lewatkan vlognya yang satu ini.
Apakah saat ini Anda sedang memikirkan untuk mencari cara terbaik ngabuburit di ibu kota?
Ataukah saat ini Anda sudah terlalu bosan dengan lokasi ngabuburit yang mainstream?
Seperti yang ada di tempat yang satu ini?
Jangan khawatir, selama ada Bang Rian, selalu ada solusi untuk ngabuburit yang lebih berkelas dan juga berbeda.
Harus ikut perjalanan yang satu ini. What's up? Wah, gimana dance-nya? Udah mirip kayak boyband Korea? Belum ya? Memang belum lah, saya bukan dancer ya. Tapi
Mengenai negara Korea, saat ini saya ada di satu tempat yang ya mungkin bagi
Seperti apa tempatnya?
Kalian harus menyaksikan gambar udara yang satu ini.
Silahkan terbang, Bang.
Menikmati kali besar saat ini tidak hanya terbatas dari pinggiran kalinya saja.
Tapi juga Anda bisa menikmatinya di atas aliran kali besar ini.
Menggunakan desain yang baru, ditempatkan ponton-ponton yang cukup nyaman bagi para pejalan kaki.
Untuk bisa berjalan menikmati keindahan kota tua setelah mengalami proses revitalisasi.
Dan tentu saja untuk sesekali mengambil foto selfie.
Ini dia jembatan budaya yang ada di Kali Besar.
Sehingga untuk Anda yang ingin berpindah dari sisi kanan dan sisi kiri itu bisa ya tinggal melintasi dari ini ya, jembatan budaya ini.
Dan ternyata ini memang kurang lebih lebarnya lebih dari 5 meter dan sangat luas sekali.
Dia sudah tidak bergerak.
Hei, jangan tatap saya.
Saya grogi di
Tapi satu yang
Harus diubah oleh masyarakat itu ialah menjaga kebersihan.
Kasian nih kan, abang-abang baju oranye selalu nyapu.
Ini berhari-hari loh dia nyapu di sini untuk menjaga kebersihan yang ada di Kali Besar ini.
Jadi jangan buang sampah sembarangan.
Tuh banyak tong sampah tuh.
Bisa buang sampah sesuai dengan tong sampah yang sudah disediakan.
Tahu nggak dampaknya kalau seandainya Anda berbuat nggak tertib di Kali Besar ini?
Nih, disetrap nih kayak si bocah.
Nggak boleh duduk, nggak boleh makan.
Nggak boleh minum.
Oke lah, semangat ya.
Makanya jangan buang sampah sembarangan.
Jangan cabut sekolah juga.
Ya, semakin mendekati waktu berbuka puasa ya.
Dari suasana yang Anda saksikan ini.
Bagaimana dengan tempat yang baru yang saya sudah ajak Anda ke sana tadi?
Tapi walaupun tempat itu keren,
Akan lebih keren lagi jika kita
Warganya juga mampu menjaga fasilitas yang akan diresmikan tersebut nanti pada bulan Juli.
Juga menjaganya dengan cukup baik.
Tidak membuang sampah sembarangan.
Dan menjaga fasilitas umumnya dengan baik pula.
Dan bagi Anda yang berniat untuk mengunjungi Kali Besar,
Lebih baik Anda menantikan terlebih dahulu bulan Juli.
Supaya lebih puas menikmati seluruh fasilitas yang ada di sana.
Dan karena sudah semakin dekat dengan waktu berbuka,
Lebih baik saya berburu sunset.
Dan berburu.
Takjil terlebih dahulu.